Keinformasi lainnya, pesawat kargo Trigana gagal mendarat di Bandara Wamena, Papua.
Peristiwa tersebut terjadi pada pukul 5.30 waktu Indonesia Timur.
Pesawat kargo Trigana dengan tipe YK YSY gagal mendarat karena as roda pesawat patah.
Pesawat yang membawa BBM Pertamina ini tergelincir dan berhenti di luar landasan pacu.
Berdasarkan gambar yang kami terima, diperkirakan bagian bawah pesawat rusak berat.
Dilansir detik.com, Direktur Pemasaran Pertamina Ahmad Bambang menyatakan suplai BBM Jayapura Wamena ada kemungkinan terganggu.